Harganya juga terjangkau, bisa bayar cash, bisa lewat QRIS juga.
Ini barangkali kita sabar menunggu hasil kita betul-betul.
Akademisi menganalisis sesuatu, tapi ketika harus dihadapkan pada suatu kenyataan kan harus mengambil satu keputusan.
Sudah cukup panjang perjalanannya, bahkan sudah ada opsi-opsinya terkait dengan ambang batas parlemen.
Kadang-kadang ada yang sudah bayar tapi nggak datang.
Beragam tantangan kerap ia temukan.
Ada pula cerita dari pelestari budaya.
Gue terakhir nonton dia sih waktu zamannya dia di Miami ya.
Nah gitu, jadi memang secara kesiapan tim menurut gua sih Kesatria bisa cukup diperhitungkan lah di papan tengah di musim depan.
Tepatnya tahun 60-an hingga 80-an, bahkan salah satu tokoh masyarakat Cicadas menyebut Cicadas memiliki julukan sebagai negara beling.
Oke, thank you semua.
Dengan cerita populer dari Stasiun Gambir.
Amir ini yang kita harapkan ya kita bisa melihat dia penampilannya dengan apa kembali kembali.
Akan dimaling itu dan keluar dari rumah, dari pagar. Ini tarik menarik dan terjadilah penembakan.
Namun demikian maksud saya, ya memang kalau di sini memang ada apa namanya dari suku-suku lain.
Kayaknya sih sesuai dengan.
Secara pribadi sih belum tahu nih.
Ya, tapi yang tahun 2017 itu dulu acaranya PBI.
Udah cukup ya. Sekarang kita nggak berdua lagi, Chen.
Ketika di sparring dan lain-lain.
Nah, dengan pulihnya Amaldin Dragol.
Dan di sini tuh kan kita bicara soal debat.
Itu memang sejak 2017, terutama tipe A itu kan wewenang pusat itu diambil alih semuanya oleh pusat.
Siapa Devin Gilligan sama si itu.
Makanya sebelum kita nanya nanya jauh soal daripada kita lompat lompat kan pertanyaan.
Salah satunya tadi untuk memastikan bahwa kendaraan itu layak, aman.
Baru lah bagi Milan ya. Yang musim lalu.
Pemandangannya juga bagus, buat spot foto-fotonya juga bagus.
Ini kan yang bertanggung jawab kan Ditjen Pas, Direktorat Jenderal Pas, ya, Direktorat Jenderal Ditjen Pas, Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Maksudnya bukan pilihan utama mungkin.
Mulai dari penghitungan kapasitas, penggunaan sistem tiket secara digital.